Pecinta kopi. Saat membuat kopi, biasanya ampasnya langsung dibuang. Padahal ampas kopi punya banyak.
Jadi karena dia bawa menang Piala Dunia, dia Inter Miami, dia membawa klubnya juga bagus ya di.
Untuk membawa orang tua, dia tidak akan mengajar.
Dan selain itu kita juga harus memangkas pengeluaran yang tidak perlu.
Dengan cara kita bisa dengan smart ya.
untuk membantu orang yang tidak rajin.
Sebab bergantung terus-menerus kepada Yesus.
Ya, dia ingin memberikan terapi pada istrinya, yang terapi itu bisa berjalan dengan pemberian ganja medis.
Setelah bersih sempurna, beras ketan akan kembali dimasak hingga matang. Istilahnya nanti pematangannya. Makannya mah enak ya. Bikinnya lama juga.
Kandungan antioksidan ampas kopi mampu menangkal radikal bebas yang menjadi pemicu tanda-tanda penuaan. Nah, dari studi itu dia
yang terjadi di provinsinya.
India, Thailand, Cina, Jepang, Guam, Hawaii, dan mencapai finish di kota kelahirannya,
Karena memang kejahatan narkotika ini dalam studi kejahatan.
Yesus menyebut kita sebagai sahabat dalam Alkitab.
Belakangan ini isu perselingkuhan tengah mencuat di berbagai media.
Kalau secara sejarah, secara history, ini Ballon d'Or ini sudah ada 19.
Ibu Dwi Pertiwi ini ibunya almarhum Musa.
Dan Anda sedang mendengarkan Suara Pengharapan.
Bergaya, maka kita mulai.
Ini tentang satu seri yang ya, merupakan kelanjutan.
Walaupun udah luar biasa musimnya gitu.
Kedai ini buka mulai pukul 8 pagi hingga 10 malam.
Suatu berkat dalam kehidupanmu.
Nah, justru ini merupakan salah satu tujuan utama.
Pemain yang memang melakukan aksi sosial.
Kapan saja berperan sebagai manusia ternyata dicatat juga.
Kebun desa ini dikelola oleh tim penggerak PKK Desa Karangsari.
Alisin. Begitu juga pada kunyit, kurkuma.
Loh mengalami masalah pada kaki dan harus ada perhatian yang khusus.
Kemudian juga uang pesangon ya.
Dan harapan kita adalah di saat satu.
Kalau kita belum paham ya meleset juga.
Atau mungkin terlalu kurus, terlalu gemuk.
Bahkan sekarang sudah ada obat yang memiliki lisensi khusus dari FDA gitu ya, yang mengandung THC dan mengandung CBD.
Bebas hambatan bagi bakteri.
Untuk itu kami ucapkan selamat mengikuti.
Kalau dia ini dagingnya lembutnya pas gitu loh.
Beragam tanaman sayur ditanam di kebun desa seluas 63 kali 11 meter ini.
Ia akan hidup selama-lamanya.
Selamat pagi Pak Budi, bagaimana kabar Anda?
Sementara yang ada di Indonesia saat ini yang tetrahydrocannabinolnya itu tinggi di atas 18%.
Akan mendapat sambutan sabaslah?
tuhan selalu pimpin aku
Beras ketan putih maupun hitam harus direndam selama beberapa jam.
Selamat pagi, salam sehat selalu Bapak.
Prosesnya yang cukup rumit membuat bonsai juga bernilai tinggi jika dijual.
Terima kasih Mas Jerry ya sudah bergabung di CNN Indonesia Connected Sports Corner.
Pengen deh coba create something yang basicnya makanan.
Tidak mengalami hal-hal yang buruk.
Anda baru saja mengikuti Ruang Alkitab Menjawab.
Nah, dulu itu hanya untuk pemain Eropa.
Mereka-mereka yang mengalami marital rape atau mereka-mereka yang mengalami perselingkuhan.
Bahwa catatan sejarah pun juga memuat.
Yohanes 14 ayat yang 9.
Intinya adalah supaya pengeluarannya itu bisa tercover dengan penghasilan baru yang meskipun sedikit.
Kasih-Mu Tuhan untukku melebihi segala.
Kita kembali diingatkan para pendengar bahwa kita harus memperkuat hubungan kita dengan Yesus itu menjadi hubungan yang sangat erat ya, yang intim.
Dan mereka lebih mencintai uang mereka.
Ngaminang dilakukan pada saat buka puasa di hari ke-10 dan kelipatannya.
Dan saya mempunyai anak.
Puluhan ekor dengan omset per bulan sekitar 80 hingga 90 juta.
Ini misteri yang sepertinya
Di bagian samping-sampingnya. Pokoknya udah nggak lengket lah satu sama lain, itu yang sudah bisa dibalik.
Datang.
Nah, ini yang kemudian harus kita pastikan bahwa hukum itu adalah untuk yang jahat.
Suhu hangat akan mempercepat pertumbuhan dan aktivitas ragi.
Setelah melalui proses riset dan lain sebagainya gitu ya.
Dengan senang hati kami akan menemani Anda dan keluarga.
Orang yang tidak punya kehendak jahat sama sekali.
Mereka merger gabung namanya FIFA Ballon d'Or.
Di dalam Alkitab itu ada di sejarah ya, Pendeta ya. Pada waktu itu, ya, itu menunjukkan.
Dengan memfokuskan pada ayam jenis pisan serta merak.
Bahwa ini sudah menjadi bagian dari tradisi nenek moyang, ganja sebagai pengobatan.
Bisa ngilangin flek-flek hitam gitu loh. Jadinya lebih efeknya lebih kelihatan sih kalau misalnya.
Bisa berkinerja, berprestasi dengan baik saya kira.
Kita dituntut untuk menggunakannya.
Ini adalah hal-hal yang bisa digunakan.
Jadi kalau nggak ganja nggak, bukan gitu.
Yakni bubuk agar-agar tawar, tepung maizena,
Dan selalu menggunakan obat-obatan untuk mempertahankan hidup.
Bagaimana rahasia atau misteri itu? 1.
Yang pertama, tape ketan, yang kedua, uli ketan. Kedua menu ini menggunakan bahan beras ketan putih.
Walaupun sudah malam hari tapi tetap ramai seperti itu pun masyarakat ataupun warga-warga yang memang di sini memilih untuk melakukan sahur.
Jadi hanya itu yang saya berikan.
Setelah pencapaiannya sejauh ini, menurut Mas Jerry seperti apa?
Dan selalu menyalahkan orang.
Bagi seseorang yang memiliki konsep diri yang buruk.
Berapa yang harus digunakan untuk likuiditas.
Tentang perkawinan, alasan selingkuh atau salah satu pihak meninggalkan yang lain tanpa izin.
Kemudian tiba di kota Charleston, Carolina Selatan. Dan dia juga berhasil bersepeda selama 32 hari melintasi Eropa pada musim gugur.
Jadi sangat valid sekali untuk menang.
Inilah Adventist World Radio atau Radio Advent Sedunia.
Ketelitian menjadi tantangan dalam membuat puding kelinci ini.
Jadi waktu tahun 2020 kita mengajukan.
Untuk memajukan pekerjaan Tuhan.
Juga Radio Advent Suara Pengharapan.
Dan juga Radio Advent Suara Pengharapan.
Terutama di THC-nya itu yang paling dominan di sana.
Ada Putri Duyung, ada pula yang mengenakan busana tradisional.
Tentang Allah yang menyatakan dirinya dalam wujud manusia.
Memasak dengan cara aron adalah teknik memasak hingga beras ketan mencapai setengah matang.
Oke, dan tidak hanya di case atau di kasus keluarga dari Ibu Santi ini.
Itu bisa sementara kita hilangkan terlebih dahulu.
Ku akan lihat senyumnya.
Kitab yang pertama, tadi Pak Niko sudah sebutkan Kejadian 2 ayat 7.
Ini juga yang pernah disebut oleh dimention oleh Messi.
Perlombaan ini diikuti oleh 100 peserta yang merupakan sopir bus, kondektur, pengurus PO bus,
Dan lakukanlah itu dalam iman dan kasih dalam Yesus Kristus.
Tuhan tidak menuntut orang yang bekerja berat.
Biasanya terjadi karena saraf pada kaki udah tidak mendapatkan pesan dari otak.
Kenapa? Seperti ayat 9 mengatakan tadi.
Teman-teman juga mungkin juga harus waspada jika ternyata nanti ada penghasilan mengalami penurunan juga ya.
Masyarakat pertama kali itu adalah bukan belanja.
Dengan sesamanya yang bukan di dunia maya, nggak akan dipilih.
Atau lagi pesta ulang tahun.
Hubungi kami, tim pelayanan Mimbar Suara Pengharapan.
Terkena PHK, apa yang harus kita lakukan?
Assalamualaikum, Swastiastu. Waalaikumsalam, Swastiastu Bapak.
Dan menciptakan cita rasa yang istimewa.
Sudah bersama saya melalui sambungan Zoom Budi Raharjo, CEO One Shield Financial Independence.
Hanya itulah yang akan menolong kita.
Tekun bersandar kepada Yesus sebagai Tuhan.
Karena memang dalam praktek ganja juga bisa untuk kepentingan medis.
Apa? Agar dananya bisa bertahan selama mungkin.
Radio Advent Suara Pengharapan.
Serta es tape uli dengan campuran sirup vanila dan pandan. Kalau untuk tape ulinya di sini memang
Yang pertama justru kita harus berangkat dari tanaman ganja ini ada di Indonesia.
Memang kalau mau makan di sini itu proporsinya berapa sih, Mas?
Dan ditulis juga di surat 1 Petrus 1 ayat 1.
Ia telah menunjukkan sikap tidak hormat.
Jadi tameng penolong dalam setiap.
Dia buat kebutuhan konten juga sebenarnya sih.
Pertama ini kan Natal yang baru saja kita lalui.
Sangat membantu harga untuk kebutuhan sehari-hari.
Betul tadi seperti kata Mas Dira, begitu ya?
Namun sebelumnya, mari kita dengarkan lagu pujian yang berikut ini.
Supaya memenuhi kebutuhan kaki sekaligus untuk melindungi kesehatan.
Perceraian akibat perselingkuhan bukanlah hal yang baru di Indonesia.
Meski takut aku rasa.
Oh iya, jadi matangnya atau enggak ya itu 2 hari.
Oleh karena kehidupan yang kami jalani di dunia ini.
Inilah atraksi yang dilakukan komunitas selam bebas di Tulamben, Karangasem, Bali, Senin sore.
Untuk tampil cantik bagi seorang wanita.
Jadi ada satu gambar ya saya lihat di sosial media.
Atau saudara punya sedikit halaman yang baik.
Sehingga memang nggak bisa diolah sebagai medis.
Itu memiliki efek yang sangat baik untuk medis.
Yaitu pendiri dari agama Kristen itu sendiri.
Kadang dirimu yang kau rasa tidak menarik itu menjadi.
Memberanikan diri menunjukkan sketsa miliknya ke atasan.
Fungsinya sama, tetapi dia harganya mungkin lebih murah.
Juara banget ya rasanya. Ini nih yang membuat pelanggan terpikat oleh cita rasa soto mie tangkar.
Setiap tubuh itu kan progresnya beda-beda ya.
Tetapi menjelang akhir-akhir tahun saya kira kondisinya sudah.
Membuat banyak hal yang baru.
Kan tidak mungkin berinteraksi sosial di terminal, di stasiun, begitu ya.
Apakah akarnya, apakah pokoknya ganja itu diharapkan bisa dilegalkan.
Makanya ketika pasangan berselingkuh jangan cepet-cepet memaafkan.
Harapannya usaha itu tersebut langsung bisa menggantikan penghasilan.
Kemudian simpan adonan awal tape ketan di tempat yang hangat dan lembab selama proses fermentasi.
Kalau Kopa Trophy ini sebenarnya pemain muda terbaik yang umurnya maksimal 21.
Tentu dengan kadar tertentu.
Mas, ini kan juga banyak yang sebut-sebut warteg Sultan.
Demikian juga dengan tingkat kunjungan ke pusat perbelanjaan begitu.
Bapa kami yang berada di dalam kerajaan surga.
Itu yang sudah kita punya.
Anak muda itu bertanya kepada pendeta tadi.
Meneliti ganja untuk medis ya. Cuma
Tempatnya salah satunya adalah di pusat perbelanjaan.
Kita coba diskusikan, termasuk juga ketika hal ini diajukan ke Mahkamah Konstitusi.
Ya memang mungkin sedikit lebih mahal dibanding yang biasa, tapi masih sosok, apalagi kita tahu rasanya kalau dilihat nih dari banyaknya pengunjung yang datang ke sini.
Nah, dikirim foto botol Santi ini kalau di negaraku dipakai obat epilepsi nih.
Ketika masyarakat mulai sadar, oh ya benar juga nih apa yang disampaikan Ibu Santi.
Bahkan ketika kita baru mendiskusikan soal apa yang dialami oleh Ibu Santi.
Sebagai obat untuk sakit kepala.
Kita bergaya hidup seperti waktu pas kita masih produktif dan sebagainya.
Mereka boleh menjadi kaya.
Kalus itu disebabkan karena gesekan atau tekanan yang berulang-ulang pada daerah yang sama.
Jadi saya kira ini yang jauh lebih penting, strategi panjang bagi teman-teman pusat perbelanjaan ke depan begitu.
Terpujilah Tuhan untuk waktu yang masih kita miliki.
Sepertinya hari-hari penantian.
Dia berikan damai dan sukacita.
Namun tentunya Reza, ini kalau kita bicara sahur, saya juga mau mengingatkan untuk Reza dan juga para penonton.
saudara pendengar yang pengen pergi
Tapi kemudian harus dipidana.
Jadi distribusi berat tubuhnya itu tidak seimbang ya.
Di dalam segala aktivitas yang dilakukan.
Atau bahkan melakukan gerak badan secara bersama-sama.
Maka kita pilih beberapa alternatif barang-barang yang substitusi ya.
Jadi dihargain juga mahal gitu.
Selain balap karung, para peserta dengan dandanan ala pocong ini juga bertanding untuk memecahkan balon.
Kencur setiap hari dapat menghilangkan rasa lelah dan sakit. Perasaan segar dan hangat dari kencur bisa menyegarkan tubuh yang lelah.
Dan sebagaimana yang selalu dilakukan, maka narasumber kita akan menutup di dalam doa.
Kalau strategi sih nggak ada ya, cuman di sini juga mayoritas semuanya orang China sih sebenarnya.
Jangan kemudian menutup diri terhadap riset.
Jadi bukan yang Vina Pika divonis epilepsi kemudian saya harus ganja medis.
Dengan cuma-cuma kepada kita.
Bangsa amarah itu tandanya.
Gimana kalau di Karangsari ini untuk program tersebut kita teruskan dan untuk warga semuanya setuju.
Dan juga kalau pendengar juga mungkin masih bertanya-tanya.
Makanya kalau saya dengan cara saya ini, saya berusaha mau memberikan yang terbaik buat anak saya.
Bermanfaat bagi kita semua, bagi keluarga.
Selanjutnya, marilah kita mengikuti mimbar Suara Pengharapan. Angkatlah diri dan.
Kalau ini ya? Jagoan saya, walaupun saya fans Arsenal.
Menggunakan ampas kopi ini bahkan sudah dilakukan Gusti sejak ia duduk di bangku SMA. Biasanya Gusti.
Kalau untuk menumbuk-menumbuk ini.
Harus membuat pekerjaan Allah.
Dalam pasal 39 Undang-Undang Nomor 1 Tahun 1975.
Oke, itu mungkin buat Anda yang oh ternyata itu backgroundnya ya.
Bagi sekalian bangsa, terpujilah namanya.
Baik, terima kasih Pak Niko, luar biasa.
Apa nama kegunaannya ya.
Oh, sebenarnya tidak semahal yang diberitakan.
Selain itu, di kebun desa juga terdapat dua kolam ikan lele.
Baik, Pak Alfonsus, terima kasih untuk perbincangannya pada hari ini.
Ketiga, hindari menutup komunikasi yang dapat berdampak negatif pada hubungan.
Jangan mereka biarkan orang-orang.
Setelah didiamkan selama 4 jam, beras ketan hitam dan putih kemudian ditabur dengan ragi dan diaduk rata. Kalau nabur
Kemudian kontraknya habis 2016.
Udah diumumkannya di ya Agustus September lah.
Di saat kondisinya baik-baik saja. Namun karena kondisi sedang tidak menguntungkan.
Langsung saja, karena memang saya amati kita itu sering sekali terburu-buru dengan waktu. Betul. Oleh sebab ini saya lihat, ini pendeta membawa bahan yang sudah disiapkan. Pertanyaan
Mencegah selulit bahkan di situ dikatakan gitu. Dibilang dia bisa mencegah mengurangi akumulasi.
Bahkan juga mungkin ratusan pertanyaan-pertanyaan penting lainnya.
Jika seorang tidak mau bekerja,
Nah, kalau gula darah tinggi,
Dan kalus itu bisa berkembang jadi infeksi.
Kencur juga bisa mengandung ekstrak metanol sehingga bisa dimanfaatkan untuk meningkatkan kekebalan tubuh bayi dan anak-anak.
Ya, 10 tahun. Ya, memang tujuannya untuk melihat-lihat bagaimana sih keindahan bonsai.
Dapat bergabung di Facebook kami, Pendengar Radio Advent Suara Pengharapan, atau di Radio Advent Suara Pengharapan. Terima kasih.